Puluhan warga yang rumahnya hancur akibat banjir bandang terpaksa mengungsi di Balai.
Desa Meurandeh, Kecamatan Beutong Ateuh, Banggalang, Nagan Raya, Aceh pada Selasa sore. Bagian dari
Mereka juga ada yang memilih tinggal bersama keluarga dan kerabat. Banjir bandang yang
Menerjang dua desa di Kecamatan Beutong Ateuh, Banggalang pada Senin membuat 13 rumah rusak.
Bahkan sebuah rumah hilang terbawa arus. Harta benda warga juga banyak yang hilang seperti
Kendaraan bermotor, dan hewan ternak. Selain itu, fasilitas umum seperti jalan desa dan musola.
Terendam lumpur setinggi 1 meter. Sebuah jembatan gantung yang menjadi akses warga.
Menuju kebun juga terputus. Merusakkan rumah warga, banyak kerugian yang dirasakan oleh warga. Banyak sampah masuk ke dalam rumah. Di satu rumah memang dibawa arus.

Kemudian ada pagar menasah dan MCK menasah yang terbawa arus. Jadi akibat
Ini masyarakat yang korban sudah mengungsi ke balai desa dan desa sudah menyediakan.
Jadi yang pertama logistik, kemudian air, karena sumber air, karena pipa sumber air.
Sudah banyak yang dibawa arus. Hujan deras selama 2 hari berturut-turut menjadi pemicu.
Terjadinya banjir bandang di Desa Blang Meurandeh dan Desa Babah Suak, Kecamatan Beutong Ateuh Banggalang.
Kabupaten Nagan Raya Aceh pada Senin malam. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Supriyadi, Nagan Raya, Aceh.